Selamat siang, Bu Pengacara.
Apa kabar, Tante?
Baik, ini Alena.
Tante bawain kue untuk Alena.
Mudah-mudahan Alena suka ya.
Kejunya banyak sekali.
Mudah-mudahan kamu lagi nggak diet, Alena.
Enak deh, Alena, kamu coba.
Ada yang mau masuk ya?
Itu enggak, Tante.
Tadi rekan kerja Alena kebetulan lewat. Oh, aduh.
Tante jadi mengganggu kamu lagi.
Oh, enggak, Tante, nggak apa-apa. Iya tadi.
Tante makasih banget.
Kuenya pasti Alena makan kok.
Iya. Tante ada keperluan sama Lena?
Ada yang bisa Alena bantu?
Oh enggak kok, Tante sengaja mampir ke sini.
Kan mungkin kamu sibuk.
Mau mengundang kamu ke rumah Tante.
Soalnya Fadil kan ulang tahun.
Terus Tante ada selamatan kecil-kecilan.
Jadi mudah-mudahan kamu bisa datang ke rumah Tante.
Mama memang cuma ingat lusa itu ulang tahun Fadil.
Hanya ulang tahun Fadil.
Bukan ulang tahun.
Berarti Taufan juga ulang tahun.
Aku nyaris lupa kalau Taufan juga ulang tahun.
Nanti pasti Alena kabarin Alena bisa datang atau enggak.
Mudah-mudahan Alena lagi gak ada kerjaan ya, Tante.
Iya, Tante tahu kamu sibuk sekali.
Tapi tolong ya Alena, sempetin sebentar aja.
Iya, pasti Alena usahain, Tante.
Ya udah, makasih ya sayang ya.
Kalau gitu Tante permisi dulu.
Tante permisi ya.
Nanti kalau mau lagi kue tante bikin.
Masalah apa udah Edo beli.
Bentar lagi nyampe rumah.
Iya, nggak ke mana-mana.
Kamu ngizinin aku ke acara ulang tahunnya Fadil?
Lama udah dulu ya.
Ini semua demi kelancaran rencana kita juga kan?
Rencana kamu bukan rencana aku.
Yaudah, aku pergi dulu.
Yaudah, aku juga mau nemuin klien.
Gue tunjukin foto ini.
Kerjaan. Itu muka kamu. Lu lihat nih, hasil perbuatan calon suami lo.
Mau ketemu sama aku cuma buat ngomongin itu.
Mendingan gak usah.
Aku masih banyak kerjaan.
Tunggu. Itu lepasin, sakit.
Ada hal yang mau gue bicarain sama lo.
Ya udah, kamu mau bicara apa?
Tentang Fadil dan selingkuhannya.
Edo udah cukup.
Ngebahas masalah itu.
Aku nggak mau dengar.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
Lu tuh mesti sadar.
Aku percaya sama Kak Fadil.
Mila, kalau lo bego jangan kebangetan, kenapa sih?
Fadil tuh mainin lu.
Nih, gue ada buktinya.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
Lihat.
Aku nggak mau lihat dong, aku nggak mau.
kamu mesti lihat fadil tuh mainin kamu
Brengsek.
Sampai kamu lihat.
Mata kamu. Aku gak mau lihat. Lepasin aku. Mil, gue ngelakuin ini karena gue peduli sama lu.
Sekarang bukti udah nggak ada kan?
Kamu harus tahu, Do. Aku akan terus percaya sama Kak Fadil.
Sebelum aku melihat dengan kepala dan mataku sendiri.
Mila serahkan semuanya sama Mama.
Kamu simpen ya.
Sebentar lagi kan kamu mau melahirkan.
Kamu pasti butuh banyak biaya.
Tidak baik, kan?
Kalau minta semuanya pada keluarganya Fadil.
Mila udah ambil 100.000 kok.
Itu untuk beliin makanan Kak Fadil.
Mila rasa itu udah cukup.
Ma, tolong jangan ditolak ya, Ma.
Mama udah banyak berkorban buat Kamila.
Berkorban waktu, uang,
Ya memang Mila cuma bisa membalas sedikit.
Tapi tolong diterima dulu ya, Ma.
Kalau untuk biaya melahirkan nanti, Mila bisa cari uang lagi kok.
Kamu memang anak yang baik.
Terima kasih ya, Nak.
Terima kasih.
cukup ma cukup
Ini ada martabak.
Kelihatannya enak sekali nih, Mila.
Dalam rangka apa kamu bawa martabak seperti ini?
Kebetulan hari ini Mila gajian, Om.
Tapi Mila minta maaf karena cuma bisa kasih martabak manis aja.
Kamu tuh pelit banget ya.
Masa beliin makanan yang murahan kayak gini, ya ampun.
Pantes aja tante marah-marah terus.
Sekarang lebih baik bantuin Tante mikir.
Besok kan Fadil ulang tahun.
Kita kasih hadiah apa ya?
Kak Fadil besok ulang tahun, Tante.
Alena.

Pengacara yang Mama sering ceritain itu.
Mama mau undang Alena untuk apa, Ma?
Ya ada gunanya dong, Om.
Biar Fadil kenalan sama Alena.
Mama ini maunya apa sih?
Udah deh, Pa.
Papa nggak usah ngatur-ngatur Mama terus deh.
Udah, mendingan Papa habisin nih.
Martabak
Benar-benar nggak tahu kalau besok Kak Fadil ulang tahun.
Aku harus kasih kado ke Fadil apa ya?
Semua uang aku udah aku kasih mama.
jagat banget jemur

kamu gimana sih
kamu mau bakar rumah saya
Mila, kamu gimana sih? Kamu mau bakar rumah saya? Maaf, Tante. Mila, ya.
Astagfirullahaladzim.
Tante Mila nggak tahu kok sampai kayak.
Kamila mau bakar semua rumah kita nih.
Lihat dapur Mama.
Dapur Papa jadi kotor begini kan?
Kamu beresin nih semua dapur saya.
Sampai jadi bersih.
Apaan sih kamu?
Kamu ngapain sih?
Jam segini masih di dapur.
Maafin Mila, Kak Fadil.
Biar aku cari nanti kamu mau apa.
Mila bikinin kue ulang tahun buat Kak Fadil.
Kue ulang tahun.
Cuma tadi Mila ketiduran dan.

Nggak mungkin lah, ini pasti kuenya nggak enak. Ya pahit dikit lah. Udah.
Nggak usah dimakan lagi, ntar Kak Fadil malah sakit perut lagi.
Mila, makasih ya. Kamu orang pertama yang ngasih kado ke aku.
Sama-sama, Kak Fadil.
Ya udah, Mila beresin ini dulu ya, Kak.
Ulang tahun aku. Berarti.
Ulang tahun Taufan juga. Selamat ulang tahun, Taufan.